Musyawarah Nasional Persatuan Bulu Tangkis Indonesia di Kota Surabaya, Jawa Timur akhirnya melahirkan ketua yang baru.
Pemilihan berlangsung secara mufakat setelah Wiranto terpilih secara aklamasi karena pesaingnya Gita Wirjawan mengundurkan diri.
Musyawarah nasional yang digelar selama 2 hari di Istana Ballroom Hotel Bumi Surabaya, Jawa Timur.
Akhirnya memilih Wiranto sebagai Ketua Umum PB PBSI yang baru.
Pemilihan diikuti oleh 30 pemilik suara dari total 35 pemilik suara.
Wiranto terpilih setelah pesaingnya Gita Wirjawan menyatakan mengundurkan diri saat sidang pleno keempat.
Atau pada saat proses pemilihan ketua umum.
Sebagai ketua umum yang baru, Wiranto akan memimpin PB PBSI untuk masa jabatan 2018.